Kita beralih ke informasi lain, pesawat latih PKRTZ milik Fly School Ganesha yang sedang mengudara di kawasan Bandara Tunggul Wulung Cilacap, Jawa Tengah.
Jatuh dan menabrak hanggar milik Perkasa Fly School.
Akibat kejadian ini, 7 pesawat rusak tertabrak dan seorang pilot tewas di lokasi kejadian.
Seperti inilah kondisi hanggar Perkasa Fly School di kawasan Bandara Tunggul Wulung, Cilacap, Jawa Tengah.
Hanggar yang digunakan untuk menyimpan pesawat latih ini mengalami kerusakan setelah tertabrak pesawat latih PKRTZ yang dikemudikan pilot MJ Hanafi SM.
Untuk sementara kondisi hanggar dan pesawat yang mengalami kerusakan masih dibiarkan ditutup terpal, menunggu tim yang akan melakukan pemeriksaan.
Sementara pilot MJ Hanafi SM sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Pertamina Cilacap.
Belum ada keterangan resmi baik dari pihak bandara maupun dari pihak kepolisian terkait peristiwa ini.
Cilacap, Jawa Tengah yang menewaskan seorang pilot. Kita akan terhubung via Skype dengan koresponden CNN Indonesia Robi Sofwan Amin. Selamat malam, Robi. Selamat malam. Robi, bagaimana kronologi jatuhnya pesawat latih tersebut dan hingga malam ini apakah sudah ada keterangan resmi mengenai
Penyebabnya? Ya, pertama informasi yang ingin saya sampaikan adalah berkaitan dengan kondisi jenazah beberapa yang lalu. Saya saat ini di kamar jenazah Rumah Sakit Umum Daerah Cilacap sudah diberangkatkan.
Sekitar pukul 22.15 baru saja diberangkatkan.
Dan rencananya jenazah Kolonel Hanafi ini akan dibawa menggunakan jalur darat menuju ke Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta.
Kemudian besok pagi rencananya akan dilepas di Bandara Adi Sucipto untuk diterbangkan menuju ke Malang.
Dan nanti di Malang jenazah Kolonel Hanafi akan dimakamkan.
Nah, berkaitan dengan peristiwa musibah kecelakaan pesawat, jatuhnya pesawat latih di Bandara Tunggul Wulung ini.
Bahwa awalnya menurut keterangan sejumlah saksi yang ada di sekitar bandara.
Pada sekitar pukul 14 lebih siang tadi terdapat latihan.
Nah, di dalam latihan ini memang tidak biasa.
Karena ini dilakukan oleh pilot senior, dilakukan oleh coach atau pelatih dari para siswa yang sedang belajar di kawasan Bandara Tunggul Wulung.
Nah, pada saat berlatih manuver dan seterusnya, sekitar pukul 15 sore tadi terjadi insiden.
Pesawat jatuh menabrak 7 pesawat latih yang diparkir di kawasan Bandara Tunggul Wulung.
Kemudian juga menabrak hanggar.
Di Bandara Tunggul Wulung ini ada dua sekolah.
Yaitu yang pertama Sekolah Ganesha dan yang kedua yaitu yang Anda lihat di layar kaca, yaitu Perkasa.
Nah, keduanya pilot yang saat terbang ini merupakan pilot atau pelatih dari Ganesha.
Kemudian menabrak hanggar.
Yang ada di kawasan Bandara Tunggul Wulung milik Sekolah Penerbangan Perkasa.
Nah, berkaitan tentunya dengan penyelidikan.
Apa yang kemudian menyebabkan terjadinya pesawat jatuh.
Tentunya semua pihak yang ada di tempat ini, yang tadi saya konfirmasi berkaitan dengan hal ini.
Ada kepala bandara, kemudian ada Danlanut, ada Kapolres, mereka tidak berwenang.
Karena ini merupakan ranah dari KNKT yang baru besok pagi akan tiba di Bandara Tunggul Wulung.
Untuk melakukan pemeriksaan.
Nah, sementara yang bisa dilakukan dari pihak Polres Cilacap.
Tadi sudah mengamankan lokasi dengan memasang polis lain.
Untuk tidak merubah posisi kecelakaan yang terjadi pada sore tadi.
Selain itu juga dari pihak bandara sampai dengan tadi beberapa saat yang lalu dikonfirmasi di tempat ini.
Masih belum bisa memastikan apakah penerbangan komersial yang biasa dilakukan setiap hari di Bandara Tunggul Wulung.
Besok akan dilakukan.
Tentunya malam ini akan dilakukan evaluasi terkait dengan operasional Bandara Tunggul Wulung.
Robi, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.